Terus mama saya masih di rumah?
Enggak, Mas, ibu pergi.
Ziarah ke makam Roy?
Ya yakin, Mas, kan tadi ibu pamitan sama Kiki.
Yaudah, makasih, Ki.
Bisa dihentikan dulu penggaliannya.
Saya minta ini tanahnya ditumpuk kembali.
Terus dirapikan bisa ya?
Loh, emangnya kenapa, Pak? Ini udah tanggung, Pak.
Bisa kerjakan apa yang saya perintahkan?
Kita batalin aja.
Begini Pak, saya minta maaf.
Sepertinya hari ini dibatalkan, Pak.
Karena ada kondisi yang darurat.
Nanti di reschedule lagi.
Jangan langsung ke TPU Teratai Indah.
Lewati dulu, nanti putar balik di ujung.
Dan jangan bilang mama kalau saya yang suruh.
Kenapa Pak Al menyuruh seperti ini?
Itu kan belokan makam Teratai Indah.
Kok kamu kelewatan?
Saya kelupaan, Bu.
Kita muter balik depan aja ya, Bu.
Mudah-mudahan mama belum datang sebelum semuanya selesai.
Pak.
pak apa bangku itu
orang orang itu berkata
pak bisa lebih cepat nggak

yang penting cepat
oke pak cepatlah
Aja hasilnya, Pak.

Kalian sekarang bisa pergi.
Jangan lupa alatnya, jangan sampai ada yang ketinggalan.
Ren, kita harus cepetan pergi dari sini sebelum Oma datang ya.
Kita ketemu di kantor ya.
Habis dari mana mereka?
Thank you. Makasih ya.
Kok saya nggak diajak?
Ini kenapa makam Roy berantakan begini?
Ada apa ya, Bu?
Ini kenapa makam anak saya berantakan begini?
Saya nggak tahu, Bu.
Maaf ya Bu, permisi Bu.
Kenapa bisa begini?
Saya harus cari tahu siapa yang tega merusak makam Roy.
Udah pulang. Selamat siang dengan Ibu.
Iya. Saya mau antar paket buat ibu.
Mudah-mudahan mama sama papanya Nino gak ngeliat.
Ini pasti dari Ricky.
Ngirim apa lagi ya dia sekarang?
Besok ya, Sa.
Jangan ingkar janji.
Ngapain dikirim barang kayak begini?
Ya Allah, Ricky.
gak bisa diam aja
Si cantik nelfon juga.
Pasti paketnya udah diterima sama dia.
Halo, Sa.
Maksud lo apa kirim barang gak jelas kayak gini? Hah?
Lo bener-bener mau bikin masalah sama gue?
Kok barang gak jelasan?
Itu barang udah sangat-sangat jelas, Sa.
Gue beli khusus buat lo.
Lo mau lari dari janji lo?
Gue kan udah bilang sama lo.
Jangan pernah kirim apa pun ke rumah gue.
Ya karena gue tahu, Sa.
Harus dengan cara seperti itu.
Ya kalau enggak lo bakal menghindar terus dari gue, Sa.
Tapi lo tau kan gue udah punya suami.
Justru itu gue heran sama lo, Sa.
Lo udah punya suami.
Tapi lo nyuruh gue ngaku-ngaku ke suami lo.
Lo pernah hamil anak gue.
buat apa saja
Apa, Sa?
Itu bukan urusan lo ya.
Itu cuma masalah janji kita ya.
Gue tunggu lo besok ya.
Gue bakal kirim lo alamatnya.
Supaya lo tahu kita akan ketemu di mana, oke?